KPK menyetor 8,5 miliar rupiah dari hasil total laporan gratifikasi selama 2000.
KPK menerima 1.990 laporan gratifikasi dari berbagai elemen masyarakat.
Dari total laporan tersebut hanya 930 laporan yang termasuk gratifikasi dan ditetapkan menjadi milik negara.
Sementara 3 laporan ditetapkan sebagai milik penerima dan 290 laporan lainnya masih dalam proses penelaahan.
Data Direktorat Gratifikasi KPK telah menerima sebanyak 1.990 laporan.
Di antaranya dinyatakan sebagai milik negara, 3 ditetapkan milik penerima, dan 290 laporan masih dalam proses penelahan.
Bila dilihat dari instansi pelapor, BUMN maupun BUMD merupakan institusi paling banyak yang melaporkan gratifikasi dengan 597 laporan.
Diikuti kementerian dengan 578 laporan dan pemerintah daerah dengan 380 laporan.
Dari laporan gratifikasi ini, total gratifikasi yang ditetapkan sebagai milik negara adalah senilai 8.500.000.000 rupiah.
Termasuk dalamnya uang lebih dari 6,2 miliar rupiah yang telah disetorkan ke kas negara dalam bentuk penerimaan negara bukan pajak dan berbentuk barang senilai 2,3 miliar.
Dan berikut capaian KPK sepanjang tahun 2000.